Bank Indonesia menegaskan konsumen bisa menolak jika pedagang atau penyedia jasa pembayaran.
Membebankan tarif transaksi QRIS kepada konsumen.
Yang berlaku sejak 1 Juli 2023 lalu.
Sesuai peraturan Bank Indonesia tentang penyedia jasa pembayaran PJP.
Dalam PBI itu, tarif layanan KRIS tidak dibebankan kepada konsumen atau masyarakat.
Kepala Departemen Sistem Pembayaran Bank Indonesia Diki Kartikoyono mengatakan.
Jika menemukan adanya pelanggaran pembebanan tarif.
Konsumen bisa melaporkan hal tersebut ke Satuan Kerja Bank Indonesia di telepon 1.
Bank Indonesia juga mengklaim biaya transaksi QRIS ini ditetapkan.
Dengan mempertimbangkan keberpihakan terhadap pada pedagang kecil.
Karena itu tarif pembayaran yang dibebankan adalah yang paling rendah.
kita minta asosiasi yang notabene adalah sao
Mereka yang mengenforce bahwa semua pesertanya harus comply dengan standar mereka.
Kalau Bank Indonesia harus mengenforce, ya mohon maaf kita enforce.
Tapi pakai modelnya adalah efek.
Pas lagi meriksa, sikat.